Oke baik, sekarang kita akan masuk ke informasi berikutnya.
Seratusan desa di daerah istimewa Yogyakarta menasbihkan diri sebagai kampung ramah anak.
Dengan memberikan ruang tumbuh kembang yang cukup.
Kampung ini menjadi sarana yang efektif untuk membentuk karakter dan juga banyak hal.
Termasuk yang tadi kita bicarakan ya Ratu ya.
Dan ini juga untuk menjadi kampung ramah anak memiliki sejumlah kriteria tersendiri.
Tidak hanya ada jaminan hak anak dan perlindungan dari pelecehan atau diskriminasi.
Tapi juga memberikan ruang bagi anak-anak untuk berekspresi dengan aman dan juga nyaman.
Diinisiasi pada tahun 2011, Kampung Ramah Anak kini tidak hanya menjadi monopoli kota Yogyakarta.
Tapi juga menyebar ke berbagai kabupaten di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Mulai dari Sleman, Bantul, Kulon Progo, dan Gunung Kidul.
Hingga awal tahun 2016 tercatat sebanyak 180 kampung ramah anak.
Di Kabupaten Gunung Kidul misalnya, dari hanya 2 pada tahun 2013.
Kini sudah berjumlah.
Kampung Ramah Anak di Kemadang, Kecamatan Tanjung Sari, salah satunya.
Berpenduduk sekitar 2.700 jiwa, para orang tua di Desa Kemadang justru menjadikan Kampung Ramah Anak sebagai sarana membentuk karakter.
Iya, dulunya kan anak masih minder ya.
Masih minder, belum punya mental.
Belum punya pengalaman.
Setelah ada Desa Ramah Anak ini,
Ya, anak-anak sudah mulai.
Sudah mulai berani.
Berani bermain-main dengan temannya.
Yang dulunya tidak kenal jadi kenal.
Yang dulunya tidak bergaul.
Sudah tidak minder lagi.
Sudah punya mental.
Menjadi yang pertama di Gunung Kidul.
Kampung ini telah menyabet berbagai penghargaan.
Baik tingkat provinsi maupun nasional.
Dan kini Kemadang menjadi rujukan desa-desa lain yang tengah mempersiapkan diri menjadi kampung ramah anak.
Untuk menjadi kampung ramah anak, sejumlah kriteria harus dipenuhi.
Tak hanya ada jaminan hak anak dan perlindungan dari pelecehan atau diskriminasi.
Tapi juga memberi ruang anak-anak untuk berekspresi secara aman dan nyaman.
Di Kemadang misalnya, anak-anak usia 5 hingga 17 tahun memiliki ruang yang cukup untuk berinteraksi.
Mereka menyulap kandang sapi menjadi sanggar untuk belajar dan bermain.
Sebenarnya saya yakin setiap orang tua, setiap keluarga pasti ingin memfasilitasi setiap hak anak.
Tetapi kadang mindset, budaya yang ada di sekitar dan kondisi lingkungan yang belum memungkinkan itu.
Kadang yang menjadi momok atau tantangan untuk bagaimana mereka bisa memfasilitasi kebutuhan dasar anak.
Jika problem ini bisa diselesaikan, maka bukan saja kampung ramah anak yang berdiri.
Tapi kekerasan terhadap anak juga bisa dicegah.